Yang datang ke Polrestabes Medan, Pak.
Ya, itu kemarin sudah saya perintahkan dan POM TNI ya langsung diperiksa.
Sudah saya perintahkan, nanti akan kita periksa.
Mereka yang melakukan kemarin yang ke Polres itu akan kita periksa dulu apa masalahnya.
Dan mungkin kemarin kan sudah sebagai bukti awal mereka melakukan seperti itu.
Ya, saya kira kurang etis prajurit TNI seperti itu.
Siap.
Ya. Ada penekanan nggak sih Pak di perintah harian Panglima kan poin 7? Ada.
Itu loh, sudah ada penekanan seperti itu.
Bukan oknum, bukan apa namanya, bukan nama institusi.
Termasuk bukan atas nama Pangdam, bukan atas nama institusi Kodam.
Tapi kan satuan Kumdam.
Ya, makanya kemarin saya perintahkan Pangdam untuk segera periksa dan.
Dan Puspom TNI juga untuk membackup untuk memeriksa.
Jadi ada hal yang seperti itu kita langsung tidak ada.
Ya, di impunitas, tidak ada menutup-nutupi, tidak ada.
Saya sudah sampaikan kita tegas kalau ada prajurit-prajurit yang melakukan pelanggaran.